Terima kasih Anda masih bersama kami.
Masa kanak-kanak adalah masa bermain.
Jika dulu mereka memainkan permainan tradisional.
Kini banyak anak beralih ke permainan digital.
Lantas bagaimana agar permainan anak memberikan dampak positif?
Dan menjadi media pembelajaran.
Sejak tahun 2005, komunitas Hong di Kota Bandung.
Sudah mengumpulkan 2.600 berbagai jenis permainan tradisional.
Dari seluruh Indonesia yang mulai ditinggalkan anak-anak.
Karena beralih menggunakan permainan dengan teknologi digital.
Permainan seperti rorodaan, bakiak, gasing, dan babalonan sarung.
Dapat dimainkan di tempat komunitas Hong yang ada di kawasan Dago Pakar, Kota Bandung.
Komunitas Hong tidak antipati dengan permainan modern.
Komunitas Saung itu tidak antipati terhadap permainan modern ya.
Tapi kita menyeimbangkan.
Jadi sekarang tidak seimbang antara keberadaan permainan modern.
Dengan permainan tradisional yang orientasinya berbeda kan.
Keberadaan permainan modern seperti game online maupun beragam permainan digital.
Membuat anak meninggalkan permainan tradisional.
Permainan yang paling baik adalah permainan yang menstimulasi perkembangan anak.
Stimulasinya bisa didapat dari mana?
Bisa permainan tradisional, bisa permainan gadget, bisa permainan berbagai jenis.
Perkembangan teknologi sudah mulai memahami.
Permainan dengan teknologi digital tidak hanya sebagai sarana bermain.
Tetapi juga sarana pendidikan dan interaksi sosial.
Jadi kalau ditanya game sekarang yang seperti apa?
Game-game yang mendekati kehidupan manusia.
Yang menjadi bagian dari kehidupan manusia.
Saya lihat seperti itu.
Keberadaan permainan modern tidak dapat dihindari.
Namun yang terpenting adalah peran orang tua, pengasuh, guru,
Untuk mendampingi anak memanfaatkan permainan yang ada.